Neraca perdagangan pada Juni 2016 tercatat surplus sebesar 900,2 juta dolar Amerika.
Bulan lalu angka ekspor tercatat lebih tinggi dibandingkan impor.
Badan Pusat Statistik melaporkan di tahun 2016 ekspor tertinggi adalah bulan lalu.
Yakni Juni 2016 sejak Juli 2015 lalu.
Sementara ekspor non migas masih ada penurunan 4,42 dibanding bulan lalu.
BPS melaporkan ekspor terbesar adalah kelompok lemak dan minyak hewan.
Nabati dan bahan bakar mineral dengan pasar terbesar di ASEAN dan Amerika.
Sementara untuk kelompok impor terbesar adalah dari mesin dan peralatan mekanik.
Serta mesin dan peralatan listrik yakni dari Tiongkok dan ASEAN.